Kamu juga beresin baju-baju kamu ya. Kamu ikut sama Mama. Mama udah nggak bisa lagi tinggal di sini, Zaira. Enggak, Ma. Kita mau ke mana sih, Ma? Dan Zaira nggak mungkin ninggalin Papa di sini. Zaira
Sayang, Ma, sama Papa. Mama juga sayang kan sama Papa? Aini, kamu dengarkan kata Zahira. Saya sayang sama kamu. Saya sayang sekali sama kalian semua. Kalian tidak ada yang boleh meninggalkan rumah ini. Siapa yang
Sudah membuat aku dan Iksan akhirnya tidak jadi datang waktu menjemput kamu di hari pernikahan kamu sama Prabu. Semuanya ulah Prabu Wijaya. Dan kamu percaya?
Sama dia? Kamu percaya sama kata-kata si pincang itu? Itu semua fitnah ini. Fitnah. Fitnah, Mas bilang. Apa ini fitnah, Mas? Apa ini fitnah? Kalau ada orang yang nanya soal ini, kamu jangan pernah menyebut nama.

Dia sengaja berbicara seperti itu karena dia tahu kamu berada di dekat dia. Dia sengaja ingin menghancurkan kita, Aini. Jangan.
Kamu dengar akal-akalan dia. Jangan kamu. Jangan kamu dengar. Enggak, aku nggak percaya sama Mas. Aku nggak percaya sama Mas Prabu. Tega kamu selama ini bohongin aku. Kamu tuh udah hancurin hidup aku, Mas. Tega kamu. Waalaikumsalam. Kamu kenapa, sayang? Maafin saya, Pak, tapi izinin saya meluk Bapak sebentar aja, Pak. Izinin saya.
Kalau bapak ini memang ayah saya. Iya, sayang. Ya Allah, andai orang yang berdiri di hadapan aku ini adalah ayah. Andai Pak Prabu ternyata

Sama kalian semua. Kalian tidak ada yang boleh meninggalkan rumah ini. Aini, jangan.
Kamu biarkan hancur keluarga kita ini. Kita semua kan saling sayang, Aini. Iya, Ma. Kita ini keluarga, Ma. Kita harus saling sayang, Ma. Kalau Mama punya masalah
sampai jumpa di video selanjutnya

Sangat kurang ajar, nggak tahu diri. Bisa-bisanya kamu bilang.
Mas Prabu itu adalah seorang pembunuh. Tahu diri dong kamu. Suami kita Mas Prabu ini adalah orang yang sangat baik. Gak mungkin dia membunuh.
Apa-apaan sih, Tante?
Kalau tante punya laki-laki idaman lain,
Gak usah nuduh papa dong sebagai pembunuh.
Cari alasan aja bisanya.
Kalian akan yang bilang sendiri kalau Kalena juga curiga.
Mas Prabu ini udah bunuh Mas Ihsan.
Kayaknya yang membunuh Iksan itu adalah Mas Prabu suami kita.
Heh, jaga mulut kamu.
Sembarangan kamu memfitnah saya seperti itu.
Dasar perempuan kurang ajar kamu tuh.
Papa itu bukan pembunuh, Ma.
Sadar dong, Ma.
Lepasin aku, Mas. Lepasin.
Udah gak sudi, Mas, tinggal sama kamu.
Itu semua fitnah.
Kamu jangan percaya.
Kamu jangan pergi.
Kamu jangan tinggalkan rumah ini.
Itu semua fitnah.
Ini semua benar.
Itu artinya Zaira percaya kalau papa itu seorang pembunuh.
Zaira nggak percaya sama itu, Pa.
Papa selama ini selalu melindungi kita, selalu menyayangi kita, Pa.
Gak mungkin banget kalau Papa ngelakuin itu, Ma.
Gak mungkin. Zahira.
Nggak ada, nggak mungkin, Ma.
Semuanya itu mungkin.
Mama udah tahu kalau papa kamu itu orang jahat.
Dia itu jahat.
Mama punya buktinya.
Kalau kamu mau lihat, kamu.
Zaira, kamu lihat.
Zaira yakin papa itu bukan seorang pembunuh, Zaira.
Gak mau lihat.
Mama nggak peduli, Mama tetap akan pergi.
Kamu harus ikut.
Maafin Zaira, tapi saya
Aku.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
mama nggak peduli
Sampai jumpa.
Aku
Sampai jumpa.